Informasi berikutnya, sebuah mobil sport yang dikendarai perempuan berusia 50 tahun mengalami kecelakaan.
Hingga tersangkut di dinding pagar Satuan Samapta Polrestabes Medan, Sumatera Utara.
Sebelum tersangkut di tembok, mobil yang dikendarai perempuan berusia 50 tahun ini lebih dulu menabrak sebuah minibus.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Sementara itu, polisi belum bisa menyimpulkan penyebab kecelakaan.
Pengemudi mobil akan dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk pemeriksaan urin.